Dalam event Broadband Digital Summit 2018 yang diadakan di Bandung pada akhir September lalu,
Tim CNN Indonesia Tech News berkesempatan menguji langsung inovasi-inovasi yang paling unik dan tentunya menarik.
Apa saja? Berikut informasinya untuk Anda.
Digital Broadband Summit 2018 menjadi forum komunikasi teknologi digital terkini yang mempertemukan para ahli dan startup.
Berikut beberapa inovasi menarik yang dipamerkan tahun ini.
Inilah otopet listrik karya mahasiswa Universitas Telkom.
Ini otopet listrik. Nah, di sini otopet kita gunain baterai biar ramah lingkungan.
Nah, di sini kita pakai baterai lithium ion.
Nah, mungkin keunggulan dari otopet kita ini, kita punya sistem keamanan sendiri.
Jadi buat hidupin otopetnya kita harus nge-tapping dulu pakai ID card-nya.
Kita punya ID card buat ke RFID-nya.
Jadi di ID cardnya udah ada chip nih ya.
Nah, kan setelah saya tapping, ini indikatornya nyala LCD-nya.
Nah, ketika LCD-nya udah nyala, kita baru bisa pakai si otopetnya.
Otopet ini disokong baterai lithium ion.
Dalam sekali pengisian daya membutuhkan waktu 4-5 jam untuk durasi penggunaan hingga 12 jam.
Tim pengembang mengklaim otopet buatannya mampu melaju hingga kecepatan 40 km per jam.
Pengguna pun dapat melihat laju kecepatan melalui layar monitor 4 inci.
Selain otopet elektrik, tim Adzkia di bawah naungan Laboratorium Riset Robotik.
Mengembangkan robot dari mini komputer Raspberry Pi.
Ada pula robot tank mini yang bekerja sebagai pengintai.
Robot ini menggunakan beberapa sistem sensor dan kamera pemantau untuk membaca keadaan sekitar.
Sementara kendali sepenuhnya dari ponsel pintar.
Saat ini dunia periklanan juga tak luput dari sentuhan teknologi.
Salah satu perusahaan digital media advertising di Bandung menerapkan konsep baru.
Yakni iklan hologram tiga dimensi.
iklan hologram tiga dimensi
Iklan hologram ini menggunakan alat bernama Hypervision.
Yang dikembangkan startup Kinomo asal Inggris.
Alat ini terdiri dari susunan lampu LED khusus yang berbentuk seperti kincir.
Untuk menampilkan wujud hologram, alat ini akan memutarkan susunan lampu LED tersebut.
Hasil dari putaran akan membentuk sebuah gambar tiga dimensi yang seolah terlihat nyata.
Di bidang kesehatan ada pula inovasi bernama HBI atau Hemoglobin I.
Berupa aplikasi untuk menghitung kadar sel darah merah dalam tubuh.
Pengguna terlebih dahulu memasukkan nama dan umur.
Kemudian bagian konjungtiva atau bawah mata dipindai melalui kamera ponsel.
Selanjutnya aplikasi akan mendeteksi pengguna terkena anemia atau tidak.
Tim beranggotakan dua orang, yakni Putra Kesafa dan Rami Abiyu.
Mereka juga mengembangkan aplikasi kesehatan lain bernama MyGlucobi.
Ini adalah perangkat pembaca kadar gula dalam tubuh.
Pada event Digital Broadband Summit kali ini.
Perusahaan teknologi asal Jepang, Fujitsu, memperkenalkan sistem keamanan digital.
Teknologi ini diberi nama Real Time Location Tracking System atau disingkat RTLS.
RTLS mampu memantau posisi pengguna ketika memasuki ruangan yang telah diberi sensor.
Di samping bisa mengetahui lokasi dari seseorang dan juga mengetahui secara pasti face recognition-nya.
Suspicious behavior yang saya maksud adalah kemungkinan adanya penyusup di dalam satu ruangan.
Jadi misalnya di case-nya adalah kalau dalam ruangan.
Harusnya dia tidak boleh menggunakan masker atau helm.
Atau menutupi wajahnya.
Tapi si orang ini menutupi wajahnya menggunakan masker.
Jadi ketika dia menggunakan masker akan dideteksi sebagai suspicious.
Dan kemudian muncul warning face being covered.
Tapi kalau dilepas lagi maskernya, dia akan dideteksi sebagai safe. In addition, analyzing collected offense history.
Selain itu, Fujitsu juga turut memamerkan sistem analisis data lalu lintas yang disebut Spatial.
Jerry Sindia, Bandung.